Keinformasi lain, aktivis Haris Azhar dan koordinator Kontras Fatia Maulidianti.
Memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya untuk melakukan mediasi.
Terkait dengan pelaporan Menteri Koordinator Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Didampingi tim kuasa hukum, Haris Azhar dan Fatia tiba di Polda Metro Jaya pada Kamis pukul 10 pagi.
Penyidik mengagendakan mediasi antara Haris dan Fathia sebagai bentuk.
Atau sebagai pihak terlapor dalam kasus dugaan fitnah dalam konten YouTube Haris Azhar.
Yang menyebut ada keterlibatan Luhut dalam bisnis tambang di Papua.
Setelah berada di ruang penyidik selama hampir satu jam, Haris Azhar dan tim kuasa hukumnya menyatakan.
Mediasi ditunda hingga waktu yang belum ditentukan.
Kepada jurnalis, Haris dan Fatia kompak menegaskan tidak akan menarik pernyataan dalam konten tentang Luhut.
Yang berujung somasi itu dan siap mengikuti proses hukum.
Sementara itu kuasa hukum Haris dan Fathia mengatakan.
Laporan yang dibuat Luhut semakin menunjukkan adanya pembungkaman kritik terhadap pejabat publik. Sesuai dengan
Timnya Bang Haris dan Mbak Fatia ini siap untuk menghadapi apa pun konsekuensi hukum dari laporan yang sudah diajukan.
Tidak akan ada penarikan konten atau mungkin apa gitu?
Siap lahir batin lah.
Nah, ini kan sebetulnya ada laporan yang kemudian kita jadikan konten YouTube.
Tapi kemudian dianggap mencemarkan nama baik lah, apalah gitu ya.
Kalau kita baca di ini ya, di
Di pemberitaan di media massa gitu.
Dan ya ini kan sedikit banyak membuat orang-orang takut untuk kemudian apa namanya?
Membuat konten, menyampaikan pendapat di ruang-ruang siber, ruang-ruang digital gitu.